Menyusul perolehan suara yang berbeda di bawah ambang batas parlemen 4%,
Partai Persatuan Pembangunan akan mendaftarkan gugatan perselisihan hasil pemilu legislatif.
Ke Mahkamah Konstitusi hari ini.
Kepada Kompas TV, Ketua DPP P3 Ahmad Baidowi
Membenarkan gugatan akan didaftarkan usai maghrib petang ini.
Gugatan akan dilayangkan P3 menyusul pengumuman KPU.
Yang menyebut P3 memperoleh 5,87 juta suara.
Atau sekitar 3,87% suara sah pemilihan legislatif DPR RI.
Atau di bawah ambang batas parlemen 4% sebagai syarat lolos ke DPR.

Pemberitahuan Tahunan atau SPT Pajak Presiden dan para menteri di Istana
ketiga sandiaga uno menanggapi ledekan bahlil dengan santai
Sandiaga Uno bayar pajak lebih, tapi partainya P3 tidak lolos ambang batas parlemen 4%.
Lelucon Bahlil pun mengundang tawa anggota kabinet, termasuk
Jokowi dan Sandiaga Uno sendiri. Usai acara, Bahlil menyebut guyonannya.
Bahlil dengan santai. Sandi malah
Menambahkan, Presiden Jokowi juga turut merespon guyonan.
Upayanya udah, katanya doanya tambahin.
P3 memperoleh 5,87 juta suara atau sekitar 3,87% suara sah pemilihan DPR RI.
Sebanyak lebih dari 151 juta suara sah.
Perolehan P3 ini berada di bawah ambang batas parlemen 4%.
Yang jadi syarat lolos ke DPR.